Ya, waktu itu saya kalah cerdik dari Muslihat.
Saya dengar kemarin di pasar ada kecopetan.
Apa urusan kamu?
Saya cuma mau mengingatkan bahwa itu satu bukti kamu orang yang salah buat duduk di sini.
Dompetnya udah kembali.
Persoalannya bukan itu.
Tapi pasar sudah terlanjur jadi tempat yang enggak aman.
Rumah ini umurnya udah berapa tahun ya?
Gak tahu umur persisnya.
Yang pasti rumah ini udah ada sebelum papi nikah sama mami.
Papi pernah bilang, biarpun papi bangkrut, gak punya uang, rumah ini gak bakal dijual.
Buat anak cucu katanya.
Tapi rumah ini bakalan kosong.
Tua, nggak kerawat.
Itu yang sekarang aku pikirin.
Bilang ke Teh Kirani ada saya.
Dulu kamu sempat jadi anak buah.
Saya.
Mana rasa hormat kamu ke saya?
Saya nggak pernah jadi anak buah kamu.
Saya waktu itu cuma jadi penyusup.
Atas perintah muslihat.
Waktu itu saya kalah cerdik dari Muslihat.
Saya dengar kemarin di pasar ada kecopetan.
Apa urusan kamu?
Saya cuma mau mengingatkan.
Bahwa itu satu bukti.
Kamu orang yang salah.
Buat duduk di sini.
Dompetnya udah kembali.
Persoalannya bukan itu.
Tapi pasar sudah terlanjur.
Jadi tempat yang enggak aman.
Kang Mus dan keluarga.
Bisa tinggal di sini.
Saya nggak bisa, Teh.
Kalau Kirani besok atau lusa balik ke Jakarta,
Rumah ini kosong.
Gak ada yang rawat.
Kalau soal ngerawat.
Biar saya yang tanggung jawab.
Kenapa Kang Mus gak bisa tinggal di sini?
Akang boleh kapan aja ke sini.
Tapi nggak nyuruh Akang tinggal di sini.
Gak pernah bilang Akang boleh tinggal di sini.
Kirani yang minta Akang.
Teteh boleh pergi.
Biar Akang yang tanggung jawab soal perawatan rumah ini.
Pengen deh punya rumah kayak Meli.
Aku juga mau.
Bukan cuma bagus.
Puas.
aku juga mau
bukan cuma bagus
Kecil.
Sekarang jadi terasa tambah kecil.
Rumah kamu nyusut?
Bapak aku bikin usaha kecimpring.
Di dalam ada yang kerja.
Terus di teras banyak jemuran kicimpring.
Rumah aku yang dulu kecil.
Terus pindah ke yang lebih besar.
Pindah lagi aja ke yang lebih besar.
Kayaknya gak mungkin deh.
Dulu bapak aku nggak tahu kerjanya apa.
Tapi uangnya banyak.
Bisa pindah ke rumah baru.
Bisa beli motor baru.
Terus kalau jajan juga gampang.
Sekarang mah susah.
Kerjanya cuma jadi tukang kecimpring.
Kamu sama Teh Kirani ngomongin apa?
Mungkin Teh Kirani pamit mau ke Jakarta.
Ke Jakartanya kapan?
Hari ini atau besok?
Kamu jadi diajak?
Kalau udah tahu, cepet kasih tahu aku ya.
Ya udah, nanti telepon lagi.
Terima kasih, Mas Bro.
Saya nggak tahu.
Daripada dipikirin, mending dimakan aja, Kang Bro.
Singkong parut bukan cuma bisa dibikin kicimpring, tapi juga bisa dibikin makanan lain.
Dikasih sambal oncom di dalamnya.
Kamu bikin comro juga?
Jadi nanti selain ada kicimpring Kang Mus, ada juga comro Kang Mus.
Tinggal oncomnya diganti sama gula merah.
Misro amis di jero.
Belum ada yang lucu udah ketawa.
Akang serius mau jualan comro juga?
Kita fokus dulu ke kicimpring.
Nggak jadi atuh ada comro Ceu Esih.
Berarti Misro emak juga gak jadi.
Saya nggak ketawa, Kang Mus.
Yang bilang Ce Edo ketawa.
Kalau kamu punya uang, misalnya 10 juta, kamu mau usaha apa?
Nasi jamblang.